Sebaiknya diusut dulu, Ndoro.
Kenapa tiba-tiba Kakang memegang keris?
Dia mencoba untuk menyerang.
Jelaskan padaku, Kakang.
Itu teriakan Nari Ratih.
Ada apa dia?
Apa yang harus kulakukan?
Aku harus menyembunyikan keris ini.
Aku harus mengambil keris pusaka Chandra Sengkala.
Dan melakukan upacara perlindungan dengan menggunakan air bunga ini.
Seperti yang dilakukan oleh Nyiwari.
Air bunga ini bisa memperkuat.
Menangkal masuknya roh jahat ke dalam rumahku.
Siapa yang berani mengambil keris?
Apakah orang-orang itu akan menyerang kita lagi?
Tapi menurutku sebaiknya kita beristirahat dulu di sini.
Karena luka Tuan dan Sakauni harus dirawat kembali.
Aku juga sudah sangat lelah melakukan perjalanan ini.
Paman Wirot, sebaiknya kita mencari makan terlebih dahulu.
Biarkan Tuan Merasilu dan Sakawuni beristirahat di sini.
Sakauni, aku mencari makan dulu.
Kamu beristirahatlah di sini.
Aku bersama Abidin akan mencari makan.

Semoga saja kita mendapatkan buah untuk dimakan di hutan ini.
Sakauni, apakah lukamu sudah baik-baik saja?
Di mana ada luka yang baik-baik saja.
Maksudku, semoga lukamu tidak semakin parah karena perjalanan kita tadi.
Astagfirullah, ya Allah.
Bisa-bisanya aku lupa untuk menunaikan sholat.
Sakauni, aku izin sebentar untuk sholat.
Gara keris itu, aku mengalami luka.
Kenapa Palastri ada di sini?
Kenapa dia bisa kesurupan seperti itu?
Ada apa ini, Kakang?
Kenapa Pak Lastri tiba-tiba pingsan seperti ini?
Jelaskan padaku, Kakang.
Aku juga tidak tahu, Raden.
Kelihatan Ndoro Empu sangat marah.
Dwi Pangga yang mencurinya.
Jangan terburu-buru menuduh.
Kalau bukan dia siapa lagi, Nyi?
Sebaiknya diusut dulu, Ndoro.
Kenapa tiba-tiba Kakang memegang keris?
Dia mencoba untuk menyerang kita.
Itu teriakan Nari Ratih.
Ada apa dia?
Apa yang harus kulakukan?
Aku harus menyembunyikan keris ini.
Apa yang kamu lakukan, Kakang?
Kamu harus ikut apa pun nanti yang
Coba untuk membunuh Ratih. Untung aku ada untuk menolong Ratih. Allazi la ilaha illa huwa.
Wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma anta salam wa minka salam wa alaika yaudus salam. Fayyinna.